Theo mendapatkan dukungan bulat dari 16 anggota parlemen.
Arianto mengklaim dengan Nikuba penghematan BBM bisa mencapai 40%
Itu konjen kita mengatakan di India pada waktu itu sedang ada Delta Plus juga.
Melanjutkan awal yang bagus melawan.
memang ini meningkat jauh karena dulu bisa hanya sampai empat ratus tapi sekarang sudah delapan tiga ratus lima puluh
Qatar Airways mengatakan kepada penyelidikan.